Aku tidak berhasil mempengaruhi Siliwangi dan Senurjati.
Siliwangi akan tahu kalau Walang Sungsang masih hidup.
Aku harus membunuh Walang Sungsang.
Dan aku akan menghabisinya.
Apa ibunda sudah lupa denganku?
Kenapa dia memanggil?
Ibu tadi bermimpi ada seorang anak yang memanggil-manggil ibu dengan sebutan ibunda.
Bu, kalau ingatan ibu pulih, ibu meninggalkan aku sendiri di sini.
Selasih, ibu tidak akan meninggalkan kamu sendiri. Ibu akan selalu di sini buat kamu ya.
Bangun, Guru, bangun.
Sebentar atuh, Raden.
Ya Allah, sembuhkanlah Raden Kian Santang.
Siapa sebenarnya anak itu? Kenapa dia selalu hadir dalam mimpiku? Kenapa dia selalu memanggilku ibunda?
Kenapa, Bu? Ibu masih mikirin mimpi Ibu?
Iya, Selasi. Ibu selalu penasaran. Siapa sebenarnya anak itu? Kenapa dia selalu hadir dalam mimpi ibu? Daripada ibu sedih, kenapa ibu tidak lupakan saja? Ibu kan udah punya aku. Anak ibu. Tapi Selasi, kalau
Memang benar dia adalah anak ibu. Kasihan sekali.
Dia sedang mencari ibu sekarang. Kamu tahu sendiri kan bagaimana
Kalau kita lagi sedih.
Yuk kita baca, Ibu.
Tolong, tolong paman.
Baik, aku akan.
Aku tak bisa.
Tinggalin aku, Guru.
Aku sudah berhasil.
Mempengaruhi Rara Santang.
Dengan mantra itu.
Aku tidak berhasil.
Siliwangi akan tahu.
Kalau Walang Sungsang masih hidup.
Aku harus membunuh Walang Sungsang.
Dan aku akan menghabisinya.
Kenapa dia berada di sini?
Dia memang mengawasi.
Sedang apa Dinda berada di tengah malam seperti ini?
Maaf, Gusti Prabu.
Aku hanya merasa panas di dalam, jadi mencari udara segar di sini.
Aku tidak boleh menatap matanya.
Dia akan sadar kalau aku bukanlah Subang Larang.
Sengaja menghindari mataku.
Untuk menyembunyikan pacaran matanya.
Maaf, Gusti Prabu.
Aku hanya seorang pelayan.
Aku harus bersikap.
Sopan terhadap Kakanda Prabu.
Sekarang lebih baik Dinda beristirahat.
Karena udara malam.
Tidak baik untuk.
Siliwangi sama sekali tidak mencurigai.
Ternyata dia begitu mudah aku kelabui.
Tidak sepintar yang aku duga selama ini.
terkadang kau berpikir dengan aku

tapi aku graphy

presentasi d bunda